Media sosial sempat ramai oleh isu bahaya keluar rumah di tanggal 21 Desember 2022 karena fenomena solstice.
Menanggapi hal tersebut, Badan Riset dan Inovasi Nasional pun angkat bicara.
Dilansir dari situs resminya, BRIN menyatakan bahwa isu tersebut tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Fenomena solstice sebenarnya hanyalah fenomena astronomis biasa.
Solstice didefinisikan sebagai peristiwa ketika matahari berada paling utara maupun selatan saat mengalami gerak semu tahunannya terhadap ekuator langit.
BRIN menambahkan fenomena solstis tidak berkaitan dengan letusan gunung berapi, gempa, tsunami, maupun banjirop.
Fenomena-fenomena tersebut murni diakibatkan oleh aktivitas vulkanologis, seismik, oseanik, dan hidrometeorologi.